Sama Tergantung acaranya ada di mana. Kan beliau MC, jadi kiri kanan bisa. Berarti kalau
On the way ke Jakarta bisa bersama Kang.
Emil atau seperti apa? Itu kita harus lihat dulu. Oh, lihat survei dulu atau seperti apa tuh, Pak? Ya semua kalau Golkar.
Berbasis survei. Kita akan survei bulan Mei, Juni, dan Juli. Baru kita tetapkan.
Oke, siap. Berarti nanti keputusannya pas Mei itu ya Pak ya? Ya. Siap.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.